Awalnya Naura sama Arka itu ketemu.
Jadi gini, Ma. Arka pernah cerita sih sama Kinta.
Waktu itu mereka ketemunya itu di kampung.
Pas Arka lagi lomba sepeda tuh.
Nah, tapi kata Tante Vina, mereka ketemu lagi di Jakarta.
Dengan cara kebetulan.
Mama sih yakin itu semua bukan kebetulan, Gita.
Well, kita suruh aja mereka tetap berada di sini.
Jadi kita tetap terus bisa mengawasi mereka.
Dan yang paling penting, kita harus punya cara.
Supaya anak kampung itu jauh dari Arka.
Tapi saya dan adik saya udah ngerepotin banyak orang.
tapi saya dan adik saya udah nggak mau ke sini
Saya nggak mau di sini ada masalah lagi gara-gara saya.
Terus, kamu mau ke mana?
Saya belum tahu, Bu.
Tapi yang jelas saya mau cari kerja.
Jadi pembantu juga nggak apa-apa.
Ya ampun, kalau jadi pembantu ngapain kamu keluar dari rumah ini?
Di sini aja bisa.
Kan tetap juga jadi pembantu, iya kan?
Maaf Bu, bukannya saya.
Saya nggak mau di sini ada masalah lagi gara-gara saya, Bu.
Terus kamu mau membuat keluarga ini berantakan?
Arka pulang, terus lihat kamu gak ada, terus dia cari-cari kamu ke mana-mana.
Terus kita jadi ribut-ribut lagi.
Kamu bisa bedain.
Antara pembantu sama
Tamu. Kamu di sini sebagai tamu.
Tamu nggak mungkin.
Jadi pembantu. Tadi aku dengar.
Dia perlu pembantu. Jadi aku.
Minta mama kamu untuk.
Jadiin aku pembantu. Awalnya.
Dia nolak karena kamu.
Tapi aku yang maksa kok, Arka.
Lagian kan ke depannya.
Aku perlu kerja, Arka.
Aku harus hidupin adik aku.
Kalau cuma masalah kerjaan, aku bisa kasih kamu kerjaan.
Kamu bisa kok kerja di kantor aku.
Apa di kantor temen aku, kantor siapa aja.
Aku bisa kasih kerjaan.
Tapi nggak sebagai pembantu.
Tapi aku gak punya keahlian lain, Arka.
Cuma jadi pembantu yang aku bisa.
Kerja ya.
Kalau memang kamu keberatan aku jadi pembantu di rumah ini.
Ya udah, aku akan cari rumah lain.
Yang memang membutuhkan jasa pembantu.
Bagus, dia pegang janjinya.
Tolong ya, Arka.
Ya udahlah, terserah kamu.
Tapi satu hal yang harus kamu tahu.
Ini bukan keinginan aku.
Dan aku akan tetap berusaha untuk cari teman bapak kamu.

Tunggu, tunggu.

Akhirnya selesai juga lukisan ini.
ya tak perlu denger denger
saya harus dis lubang sama dia
Sekarang.
Gue bisa cari dia dengan sketsa ini.
Pas banget kamu datang.
Di balik kedatangannya Naura.
Yang tiba-tiba itu dia punya rencana besar.
Iya gak sih? Coba.
Sekarang kamu ceritain sama mama.
Gimana awalnya Naura sama Arka itu ketemu.
Arka pernah cerita sih sama Kinta.
Waktu itu mereka ketemunya itu di kampung.
Pas Arka lagi lomba sepeda tuh.
Nah, tapi kata Tante Vina.
Mereka ketemu lagi di Jakarta.
Dengan cara kebetulan.
Mama sih yakin itu semua bukan kebetulan, Gita.
Naura itu memang sengaja mau merebut hati Arka.
Setelah dia tahu bahwa Arka itu anak orang kaya.
Jadi dia memang sengaja ngebuntutin Arka sampai ke Jakarta.
Dan terus dia belaga bego, nggak kenal siapa-siapa.
Pura-pura cari teman ayahnya lah.
Ya caranya dia lah untuk bikin Arka iba sama dia.
Terus nolongin deh.
Jadi tujuannya itu untuk mendapatkan Arka.
Mama bener juga.
Kinta gak bisa diem aja, Ma.
Pokoknya sekarang juga Kinta harus ke rumah Arka.
Kita harus cari tahu semuanya tentang Naura.
Dan Kinta mau membongkar semua rahasia-rahasia busuknya dia.
Di depan Arka.
Kalau nggak salah.
Sini tempat cewek itu turun di tempo hari.
Pasti dia tinggal di sini.
Misi Bu, saya mau nanya dong, Bu.
Ih, lama banget sih dipanggil juga.
Kok gue doang yang dipanggil?
Kak Kinta juga panggil dong.
Naura, sekarang juga kamu pergi beli bahan-bahan untuk bikin puding.
Karena saya mau bikin puding untuk calon suami saya.
Nih.
beliin bahan bahan untuk puding
Beli.
Beliin bahan-bahan puding.
Gak pakai lama ya.
Sekarang kita jadi ada waktu buat geledah kamarnya Naura.
mohon tidak tahan apa apa
bukanlah harus nengkel
Yo, halo.
Ma bro, apa kabar lu?
Hey, gue kabar baik, men. Lo gimana?
Nanti malam gue ada acara ulang tahun gue di Sparkling Bar.
Ya gue harap lu bisa dateng, oke?
Tempat itu kan rame banget.
Randy pasti ngundang banyak banget temennya.